Kontestasi Pilpres 2019, Ketua Umum MUI yang juga bakal calon wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Selasa sore mengunjungi Pondok Pesantren Al-Hikmah 2, Desa Benda, Kecamatan Sirampog, Brebes, Jawa Tengah.
Ia datang untuk menghadiri haul ketujuh Kiai Haji Masruri Mugni.
Selain itu, Ma'ruf juga membahas konsep baru ekonomi Indonesia.
Karena pesantren memiliki peran dalam meningkatkan kualitas ekonomi umat.
Menurut Ma'ruf Amin, konsep baru ekonomi Indonesia mengacu kepada kitab standar pesantren yang sangat terkenal.
Konsep ini merupakan antitesis dari konsep ekonomi neoliberal yang terbukti justru membuat kesenjangan semakin lebar.
Antara yang kaya dan miskin.
Arus baru ekonomi Indonesia ini diimplementasikan dengan kemitraan antara pelaku ekonomi kecil dan pebisnis besar.
Menurut Ma'ruf, arus baru ekonomi Indonesia ini didukung sepenuhnya oleh pemerintah.
Melalui program redistribusi aset sehingga pesantren mendapatkan hak kelola tanah negara yang tidak terpakai.
Saya mengarahkan agar pesantren mengambil peran aktif dalam pembangunan ekonomi umat.
Dan tadi saya bertemu dengan jemaah.
Sekaligus saya pamit pada jamaah, para kiai.
Karena saya dari sekarang bergerak di jalur kultural.
Dan saya sebagai Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Saya akan masuk ke jalur struktural.
Yaitu diajak oleh Pak Jokowi.
Untuk menjadi calon wakil presiden.